Sorotan publik hari ini kembali tertuju ke gedung KPK.
Tepat di hari terakhir, 57 pegawai terpaksa berhenti mengabdi di lembaga anti rasuah.
Setelah dinyatakan tak lolos tes wawasan kebangsaan.
Meski deras desakan masyarakat agar hasil TWK dibatalkan.
Namun KPK tetap memecat mereka secara hormat.
Di ujung jelang hari pemberhentian, muncul tawaran dari Kapolri.
Agar pegawai yang tidak lolos menjadi ASN di kepolisian.
Apakah tawaran Kapolri ini bisa menjadi jalan pulang?
Para pegawai kembali ke KPK atau tawaran tersebut semata-mata bentuk standar ganda pemerintah.
Kita akan diskusikan pada hari ini yang merupakan hari terakhir.
Pengabdian 57 pegawai KPK di lembaga anti rasuah.
Bersama dengan beberapa narasumber yang sudah bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa yang pertama ada Bang Hotman Tambunan, pegawai KPK nonaktif.
Ada Bang Zainal Arifin Mokhtar, Bang Uceng, peneliti senior Pukat UGM.
Ada Bang Johan Budi, anggota Komisi 3 DPR dari fraksi PD Perjuangan.
Dan nanti akan bergabung juga bersama dengan kami Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompol.
Nah, selamat malam Bapak-bapak, apa kabar?
Selamat malam, baik.
Saya ingin ke Bang Hotman dulu.
Bang Hotman, sebelum kita bicara lebih jauh soal nasib 57 pegawai KPK.
Yang hari ini merupakan hari terakhir di lembaga KPK.
Saya ingin tahu dan juga mungkin bisa digambarkan lagi kepada masyarakat.
Suasana dan juga situasi ketika hari terakhir Anda dan kawan-kawan menginjakan kaki di gedung KPK?
Baik, terima kasih.
Hari ini adalah hari terakhir kami di KPK.
Kami melakukan hal-hal yang bersifat penyelesaian administratif di bidang kepegawaian.
Kemudian kami pamit kepada rekan-rekan kami yang selama ini bekerjasama dengan kami di KPK.
Jika kami datang tanpa muka, maka kami mengusahakan.
Pergi tanpa belakang, tanpa punggung.
Itu kira-kira yang kami lakukan pada hari ini, hari terakhir kami di KPK.
Kemudian secara bersama-sama kami keluar gedung KPK diantarkan oleh rekan-rekan kami.
Dan di luar gedung KPK kami dijemput oleh teman-teman dari masyarakat sipil.
Pada intinya kami merasa bahwa kami keluar gedung KPK bukanlah karena ada cacat atau.
Kesalahan-kesalahan yang kami buat.
Tapi kami meyakini kami keluar gedung KPK karena kami mempertahankan nilai-nilai pada saat kami datang ke KPK.
Yaitu nilai-nilai integritas, nilai-nilai akuntabilitas, dan transparansi.
Dan kami merasa jika nilai-nilai integritas, transparansi, dan akuntabilitas tidak bisa lagi kami pertahankan di KPK.
Kami tidak merasa bersedih ataupun merasa korban.
Keluar gedung KPK dalam rangka mempertahankan nilai-nilai tersebut.
Itu kira-kira gambaran terakhir yang kami lakukan di KPK hari terakhir kami pada tanggal 30 September 2021 ini.
Jadi Anda dan kawan-kawan keluar gedung KPK tetap dengan memegang teguh prinsip dan juga integritas?
Dan kami juga merasa tidak.

Karena kami mempertahankan nilai-nilai tersebut pada saat datang.
Dan kami juga keluar dari gedung KPK dengan mempertahankan nilai-nilai yang saya sebutkan tadi.
Oke, saya ke Bang Uceng.
Bang Uceng, kita beberapa kali juga berdiskusi membahas soal polemik TWK sampai hari ini memasuki.
Sudah hari terakhir, sudah dinyatakan diberhentikan secara hormat.
Apa yang Anda simpulkan dari semua rangkaian ini sampai dengan hari ini?
Karena kita tahu terakhir juga ada tawaran dari
Kepolisian untuk rekan rekan ini menjadi ASN di tubuh Polri?
Yang pertama kayaknya kita harus simpan dulu tawaran kepolisian itu ya.
Jadi yang pertama menurut saya yang harus disoroti adalah penggaknya KPK.
Buruknya perlakuan negara, enggaknya pemerintah untuk memberikan status yang lebih baik untuk teman-teman ini.
Karena biar bagaimanapun kita tahu ini asalnya adalah perbuatan dari DPR dan pemerintah.
Mengubah undang-undang KPK jadi eksekutif.
Lalu kemudian terjadilah proses karang TWK ya, yang akhirnya berujung pada teman-teman ini.
Harus hengkang dengan secara paksa.
Kalau Pak Marwata mengatakan bahwa mereka sudah memperjuangkan dan bukan keputusan akhir di KPK.
Saya sedikit agak kaget sebenarnya.
Kalau bukan KPK, bukannya di.
Apakah pusatnya di pemerintah atau di mana gitu.
Karena kemudian saya heran karena pihak-pihak lain juga mengatakan keputusan akhir di KPK.
Tapi itu pemerintah pun diberikan kesempatan untuk mengambil sesuatu untuk menyelamatkan pemberantasan korupsi dan lain lain sebagainya.
Sampai yang ada tawaran Polri yang kita belum terklarifikasi secara baik apakah itu sejalan dengan keinginan presiden atau ini adalah tawaran Polri yang hanya diiyakan oleh presiden.
Tapi satu hal pasti menurut saya, jadi negara enggan ya untuk melakukan penyelesaian.
Kecuali inisiatif Polri.
Yang pada titik tertentu itu menurut saya menarik.
Tapi di sisi lain itu harus dijelaskan lebih detail.
Karena lagi-lagi setan datangnya di Oke.
Bagi saya mengatakan harusnya tawaran Kapolri itu terjadi ketika terjadi pengangkatan dulu di KPK.
Karena pegawai alih fungsi mereka itu menurut undang-undang itu adanya di KPK.
Jadi hanya dilantik dulu menjadi PNS di KPK, baru kemudian di.

Kalau sekarang, maka mereka sudah berhenti dan ini adalah rekrutan baru.
Proses proses perekrutan, standar perekrutan di kepolisian, mau pelaku perekrutan biasa atau perekrutan khusus, itu tetap akan terkena pada mereka.
Dan menurut saya di situlah tanda kutip enggannya negara untuk menyelesaikan perkara ini dengan baik.
Oke, baik, saya ke Bang Johan Budi.
Bang Johan Budi, apa tanggapan Anda?
Kalau tadi Bang Uceng katakan ini justru bentuk negara tidak enggan melakukan penyelesaian terhadap polemik TWK ini.
Meskipun kemudian ada tawaran dari kepolisian untuk meng-ASN-kan 57 pegawai yang dinyatakan tidak lolos.
Apakah Anda mendukung kemudian tawaran itu atau bagaimana?
Jadi gini, niat baik Polri saya kira kalau menurut saya adalah jalan tengah.
Jalan tengah dalam menyelesaikan pertentangan ya antara pegawai KPK yang 26 tersebut dengan pimpinan KPK. Ya.
Teman teman di pegawai KPK yang 56 plus 1 kemudian sudah mengupayakan berbagai cara ya, baik melalui Komnas HAM, Ombudsman.
Tetapi ditanggapi secara
Berbeda dengan pimpinan KPK.
Jadi terjadilah pro dan kontra yang sampai sehari sebelum ini itu masih berlangsung terus.
Kemudian ada inisiatif ya, saya lihat dari Polri.
Dan saya yakin apa yang disampaikan oleh Kapolri pasti dia sudah berkoordinasi dengan presiden.
Seperti yang disampaikan oleh Kapolri sendiri.
Dia menyampaikan kepada Mensesneg dan Mensesneg kemudian memberikan, Pak Presiden memberikan green light.
Jadi ini jalan tengah.
Dan tadi sore saya juga diskusi dengan teman-teman pegawai 56 pegawai KPK, Novel dan kawan-kawan.
Sepertinya tawaran ini juga ditanggapi secara positif ya kalau dari statement yang disampaikan oleh Novel.
Tetapi yang perlu digarisbawahi ya menurut saya adalah bagaimana mekanisme ini.
Apakah 56 pegawai KPK ini nanti di Barreskrim itu ditempatkan di mana gitu.
Karena dari diskusi yang tadi saya ikuti, mereka juga masih menginginkan bisa ikut melakukan kerja kerja pemberantasan korupsi ya.
Meski tidak di KPK tapi juga di tempat lain.
Kemampuan, kapasitas, dan integritas teman-teman 56 pegawai KPK itu yang tidak perlu diragukan lagi.
Saya kira bisa ikut berperan melaksanakan tugas itu di Polri.
Pertanyaannya adalah ketika Kapolri menawarkan itu, tentu juga harus berkoordinasi dengan Menpan RB dan juga BKN ya.
Nanti seperti apa detailnya ini yang saya belum tahu.
Apakah mereka ditempatkan.
Karena dari 56 itu kan tidak semua penyidik ya.
Ada yang bukan penyidik ya.
Nanti seperti apa?
Terus mekanismenya nanti di sana di Barreskrimnya juga seperti apa?
Kita belum tahu.
Tetapi paling tidak menurut saya apa yang disampaikan oleh Kapolri itu adalah jalan tengah dari kebuntuan selama ini yang terjadi antara dan KPK.
Yang sekarang versus teman teman yang diberhentikan itu gitu.
Reinhardt. Saya kira itu pandangan yang saya.
Bang Johan Budi, tapi kalau yang tadi disoroti oleh Bang Uceng juga adalah ini kan belum clear ya.
Sebetulnya siapa yang berinisiatif?
Apakah ini inisiatif datangnya dari Kapolri atau kemudian memang dari Presiden?
Sehingga karena presiden belum bicara soal ini.
Sehingga duduk perkaranya ini belum terklarifikasi.
Ini apakah sejalan dengan keinginan presiden atau tidak sebetulnya ketika ada tawaran untuk kalau Anda katakan sebagai jalan tengah ya.
Ada tawaran untuk menjadikan pegawai KPK 57 orang ini menjadi ASN di tubuh Kapolri, di tubuh Polri.
Ya, kalau kita mendengar pernyataan Kapolri sebelum Kapolri mengeluarkan statement itu.
Dia menyampaikan bahwa proses itu sudah.
Melalui koordinasi dengan Mensesnek.
Dan jawaban Mensesneg, Presiden memberikan green light ya terhadap apa yang diupayakan oleh Kapolri itu.
Dan menurut saya apa yang disampaikan oleh Kapolri tentu tidak serta merta dia punya keinginan itu ya.
Saya yakin pasti sebelum menyatakan itu pasti dia sudah paling tidak menyampaikan kepada presiden ya.
Yang kedua, saya kira yang penting juga adalah bagaimana mekanisme tadi itu yang harus juga di.
Dan ini tidak bisa serta-merta Polri kemudian merekrut tanpa harus berkoordinasi dengan KN dan juga Menpan RB ya.
Menjadi satu kesatuan yang juga harus diajak bicara saya kira.
Kita break dulu ya.
Bang Johan Budi dan juga Bang Uceng.
Nanti akan bergabung Pak Benny Mamoto.
Saya akan juga tanya ke dia bagaimana kemudian ke Pak Beni, bagaimana di internal kepolisian ini nantinya akan mekanismenya berjalan ketika ada tawaran ini.
Dan ke Bang Hotman.
Sebetulnya bagaimana sikap 57 pegawai KPK terhadap tawaran ini?
Sikap clearnya seperti apa?
Karena yang kami dengar belum ada sikap resmi.
Apakah menerima atau tidak?
Kita bahas segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Gabung bersama dengan kami ada Pak Benny Mamoto,
Selamat malam, apa kabar? Selamat malam, kabar baik, sehat selalu. Nanti saya akan ke Pak Benny, tapi saya ingin ke
Bang Hotman lagi untuk menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Bang Johan Budi bahwa ini adalah sebuah tawaran jalan tengah.

Sepakat bahwa ini sebuah tawaran jalan tengah.
Dan sekali lagi bagaimana sikap

Kita ucapkan terima kasih ya atas.
Dan Kapolri atas masalah ini.
Saya menganggap ini harus.
Didudukan dalam porsi komprehensif.
Permasalahan ini kan muncul.
Karena kami merasa.
Dalam pelaksanaan TWK itu.
Ada masalah, ada maladministrasi.
Dan pelanggaran HAM. Kemudian.
Komnas HAM dan.
Ombudsman Republik Indonesia.
Dan kedua lembaga ini.
Memberikan rekomendasi apa yang harus.
Dilakukan dalam rangka perbaikan tersebut.
Salah satu di antaranya adalah.
Mengembalikan kami kepada KPK.
Atau mengangkat kami menjadi ASN.
Dan kemudian untuk itu.
Dimintalah kepada pemerintah.
Tawaran Kapolri ini adalah merupakan.
Sikap pemerintah, maka.
Hal ini perlu kami pertimbangkan.
Nah, untuk itulah setelah adanya.
Melalui media, kami mencoba.
Komnas HAM dan Ombudsman Republik Indonesia.
Tawaran seperti yang dibuat oleh Kapolri ini.
Adalah merupakan bagian dari solusi.
Yang direkomendasikan oleh.
Komnas HAM dan Ombudsman Republik Indonesia.
Dan kemudian kami juga.
Para stakeholder dan koalisi masyarakat.
Sipil untuk melihat.
Penyelesaian masalah ini akan dilakukan.
Jadi menurut kami ini adalah merupakan.
Terhadap Komnas HAM.
Tentunya kami akan.
Ombudsman dan kepada Komnas HAM.
Permasalahan ini boleh kita selesaikan.
Secara komprehensif, parsial.
Dan nanti boleh kita lihat bagaimana.
Pembelajaran dalam pelaksanaan.
Dengan demikian, kita tidak.
Menyelesaikan masalah secara.
Bagian demi bagian secara parsial.
Tapi secara keseluruhan.
Karena di dalam rekomendasi Ombudsman dan
Komnas HAM itu di samping misalnya.
Pemulihan hak hak kami sebagai korban.
Ada lagi sebenarnya.
Rekomendasi Ombudsman dan.
Yang merupakan.
Ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Begitu kira-kira Bung Reinhard. Baik.
Jadi tawaran dari
Kepolisian ini menurut Anda belum menyelesaikan.
Masalahnya dan masih menunggu.
Bagaimana sikap pemerintah?
Surat atau temuan dari Ombudsman.
Dan juga dari.
Komnas HAM? Nah, itu yang kami belum tahu pasti.
Dan untuk itulah sebenarnya.
Tawaran dari Kapolri ini.
Karena kan ini baru mendengarnya dari media.
Sama sekali kami belum juga dihubungi.
Secara formal. Tapi sekali lagi kami.
Mengucapkan terima kasih.
Atas perhatian Kapolri.
Dan seperti yang dibilang oleh.
Pak Johan Budi, apakah ini merupakan
Atas rekomendasi Komnas HAM dan
Ombudsman Republik Indonesia. Kami juga.
Belum mengetahui secara pasti. Kami perlu.
Juga perlu terlebih dahulu mencermati.
Hal itu, Bung. Oke, baik.
Saya ke Pak Benny Mamoto. Pak Benny, kalau yang Anda
Cermati bagaimana ketika sudah ada tawaran ini?
Disampaikan ke media.
Meskipun belum ada follow up-nya tampaknya sampai dengan
Sebuah jalan tengah yang tadi disampaikan oleh Pak.
Johan Budi dan bagaimana.
Kemudian nanti mekanismenya?
Ya, yang pertama tentunya.
Marilah kita sama-sama.
Melihat permasalahan ini secara utuh.
Di tengah bangsa.
Kita sedang menghadapi.
Masalah pandemi, masalah.
Ada masalah ini.
Tentunya Bapak Presiden.
Pak Kapolri pun sedang sibuk.
Ngurusin masalah pandemik maupun.
Pemulihan ekonomi. Nah.
Presiden kan sudah.
Sampaikan, mari kita.
Hukum yang berjalan.
Dan akhirnya sudah ada.
Putusan MK, putusan MA.
Jadi dari aspek hukumnya sudah.
Sudah diputuskan di pengadilan.
Nah, tidak berhenti.
Bisa saja itu sudah diputuskan.
Ya sudah selesai. Tetapi kami
Melihat di sini satu.
Kami mengapresiasi keberanian.
sikap Kapolri untuk.
Mengusulkan kepada presiden.
Juga ini tentunya bentuk.
Kepedulian presiden terhadap warganya.
Kepada presiden oleh Kapolri.
Kan sudah diarahkan untuk ditindaklanjuti.
Berkoordinasi dengan BKN dan.
Tidak bisa sehari dua hari.
Kita semua tahu mungkin ada.
Hal hal khusus yang dipertimbangkan.
Mengingat masa kerja.
Bukan tidak dengan hormat, dengan hormat.
Nah, oleh sebab itu.
Marilah kita tunggu proses.
Yang sedang berlangsung.
Tapi di sisi lain tentunya.
Teman-teman yang 50.
Perlu menyikapi secara dewasa.
Dan bijak dalam artian begini.
Nggak mungkin gitu.
Tetapi setidaknya dengan.
Solusi yang ditawarkan.
Apa yang maksimal bisa ditape.
Kita juga harus menyikapi dengan.
Baik. Kalau tadi disampaikan.
Ucapan terima kasih kepada.
Kapolri tentunya bisa.
Ditindaklanjuti nanti dalam.
Sehingga sejak awal sudah bisa.
Diketahui nanti apa-apa.
Prosedurnya dan sebagainya.
Sehingga beriringan proses itu.
Yang penting niat baik itu.
Kepedulian sudah ada.
Kalau itu sudah ketemu kan kita.
Tentunya tinggal nanti melihat.
Teman-teman yang nantinya.
Bersedia itu kemudian.
Siap beradaptasi dengan lingkungan.
Baru dengan hak-hak yang
Berbeda dengan di KPK.
Di Polri ya standarnya.
Inilah menurut saya.
Kalau bisa dengan.
Sikap bijak dan niat baik.
Saya yakin ada titik temu.
Dari Anda, Bang Uceng?
Saya sederhananya begini ya.
Saya terus terang.
Kalau dikatakan ini adalah.
Jalan tengah itu sebenarnya.
Jalan tengah antara apa dengan apa.
Jalan tengah, berarti jalan tengah.
Antara apa dengan apa.
Mahkamah Agung dan Mahkamah Konstitusi.
TWK bisa dilakukan.
Komnas HAM menyatakan.
Pelaksanaannya itu salah.
Secara administrasi. Dan
Pelaksanaannya itu melanggar hak asasi.
Di jalan tengah.
Dengan
Supaya duduknya kita.
Paham nih jalan tengah itu maksudnya apa.
Yang kedua, kalau
Dengan persetujuan presiden.
Tentu pertanyaan jadi banyak.
Apakah berarti presiden
Setuju bahwa ada yang keliru.
Terhadap proses TWK.
Apakah berarti presiden mengiakan?
Ditemukan oleh.
Ombudsman dan apa yang dilakukan.
Oleh.
Kalau apa yang ditemukan.
Diiakan apa yang ditemukan oleh ombudsman.
Dan Komnas HAM harusnya.
Ambil langsung presiden.
Karena baik di Ombudsman.
Maupun di Komnas HAM, rekomendasi.
Itu ditujukan kepada presiden.
Jadi kan presiden yang harusnya ambil langkah ya.
Pahamlah kesibukan presiden pasti.
Ada yang namanya.
Pandemi, yang namanya presiden memang banyak.
Tapi pada
Saat yang sama ini ada.
Kompolnas sama dengan lembaga negara juga.
Yang mengatakan bahwa.
Ada yang keliru, ada yang
Tidak baik proses istana.
Ombudsman itu bahkan ada proses dalam.
Mungkin ada backdated.
Dibalik ke belakang.
Komnas HAM yang mengatakan.
Ada pelanggaran hak asasi di sana.
Mulai dari awal.
Mulai ketika diadakannya.
Keliru. Nah, jadi lagi-lagi ya.
Mengatakan bahwa ya bisa jadi.
Kapolri sudah melakukan hal.
Yang cukup baik ya.
Mengambil sebuah langkah.
Tapi sebenarnya harusnya dijelaskan.
Dua langkah itu dalam.
Dalam artian apakah.
Kapolri mencari jalan keluar.
Yang kemudian hanya diiyakan.
Karena presiden memang memerintahkan.
Untuk melakukan itu.
Itu kan ada pemaknaan yang berbeda seperti yang saya bilang tadi.
Dan yang kedua adalah.
Kalau memang itu.
Sebenarnya tahu itu jalan tengah.
Apa? Apa dengan apa?
Dalam bayangan pemerintah.
Antara apa? Jadi kalau misalnya jalan
Keras kepalanya dalam tanda kutip ya.
Ya pada fakta sekarang proses.
Di kepolisian akan diserahkan ke sana lagi.
Apakah keras kepala yang
Sama itu akan terjadi dalam tanda kutip ya.
Keras kepala sama yang terjadi.
Apa yang terjadi misalnya kalau teman-teman ini
Kemudian dinyatakan tidak lulus lagi.
Dan yang harus diingat.
Dasar awal dari ini.
Adalah mereka dikatakan.
Tidak pantas berada di negara ini.
Tidak pantas menjadi pegawai negara.
Ini kan letak dasarnya di sini.
Yang berbeda dengan tadi yang dikatakan sebagai.
Jalan tengah, berarti apakah
Ada standar yang berbeda.
Pemerintah negara.
Di KPK dengan sikap.
Pancasilais dan cinta negara.
Mau mengatakan ini justru menimbulkan pertanyaan baru. Apa yang dilakukan oleh Kapolri ya.
Pada saat yang sama.
Tindakan itu akan membuka sekian banyak.
Pertanyaan yang seharusnya.
Ada baik jelaskan juga.
Pilihan yang mungkin akan diambil.
Baik gitu.
Baik, Bang Uceng. Sebelum saya ke Pak Benny,
Saya ke Pak Johan Budi, tanggapan dari Anda.
Tampaknya ini justru menimbulkan pertanyaan yang baru.
Yang tadi banyak ditanyakan juga oleh.
Bang Uceng, ini jalan tengah.
Antara apa dengan apa dan.
Apakah kemudian standar soal Pancasila?
Menjadi berbeda begitu antara.
Yang ada di KPK, yang ada di kebangsaan yang ada di KPK dengan yang ada di kepolisian.
Itu bagaimana menurut Anda?
Jadi di awal.
Tadi sudah saya sampaikan.
Sikap keras ya dari.
Versus pegawai KPK.
Apa yang dia lakukan dalam proses.
Alih status, saya selalu.
Menyebut alih status ya.
Tidak menyebut menjadi ASN.
Tapi alih status ya, bukan tes.
Sebagai ASN. Karena prosedur yang
Dilakukan oleh KPK waktu itu.
Adalah bukan prosedur.
Menjadi ASN, tetapi.
Alih status ya, karena ada.
KPK yang kemudian.
Menjadikan sikap pribadi saya.
Sendiri sejak dulu kan tidak.
Setuju bahwa alih status.
Berdampak pada pemberhentian.
Pegawai KPK. Harusnya tidak.
Ada dampak itu. Jadi alih status ya.
Udah dialihkan saja. Karena ini.
Adalah akibat dari.
Revisi Undang-Undang KPK.
Tetapi yang terjadi adalah.
Pegawai KPK yang lima puluh.
Tentu tidak terima dengan.
Itu kan mereka.
Kemudian melakukan upaya upaya.
KPK juga punya jawaban juga kan.
Kita tahu. Nah, antara dua ini yang.
Pro dan kontra.
Saya melihat tawaran Kapolri ini.
Adalah sebagai jalan tengah.
Keinginan dari teman-teman pegawai KPK.
Kalau kita lihat dari
Tadi yang disampaikan.
Dan kawan-kawan ya.
Dia ingin tetap mengabdi pada.
Ingin membantu dalam kerja-kerja pemberantasan.
Tawaran Kapolri ini.
Saya melihatnya sebagai.
Niat baik ya. Ini kan sudah.
Jalan buntu nih antara.
Kan pegawai KPK itu kan.
Dia lakukan adalah benar ya.
Dengan dasar-dasar versi mereka.
Sementara pegawai KPK.
Yang 56 juga punya.
Dasar yang kuat juga hasil.
Ini kan tidak ada titik temu kan.
Pada endingnya adalah.
Tadi pemberhentian yang.
Melihat apa yang
Disampaikan oleh Kapolri ini.
Sebagai niat baik gitu. Jalan.
Tengah untuk juga memberi
Akomodasi kepada teman-teman.
Tadi untuk bisa.
Kerja-kerja di pemberantasan korupsi.
Polri. Saya kira itu.
Baik, Pak Benny, sejauh mana sebetulnya
Kepolisian bisa, saya tadi.
Tahu dari perspektif Anda bisa mengakomodir.

Karena kalau tadi disampaikan.
Pak Johan Budi, masih ada semangat.
Pemberantasan korupsi, apakah kemudian itu bisa
Diakomodir oleh kepolisian karena kan.
Sekarang juga masih belum clear akan.
Seperti apa nanti kalaupun direkrut oleh
Menjadi ASN Polri. Tapi kita break.
Dulu ya, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Saya ke Pak Benny Mamoto. Pak Benny, oke.
Ini adalah sebuah itikat atau tawaran baik.
Untuk merekrut mereka yang dinyatakan tidak.
Lolos tes wawasan kebangsaan dalam alih status.
Ini. Tapi masih banyak.
Pertanyaan-pertanyaan setelah itu, termasuk juga.
Bisa mengakomodir sebetulnya.
Ke 57 pegawai KPK ini.
Terutama untuk semangat pemberantasan.
Ya, yang pertama.
Saya memberi apresiasi atas langkah.
Berani ini. Karena apa?
Beliau rasakan sendiri bagaimana di medsos.
Dicemooh, kemudian dibully.
Segala macam. Tapi langkah itu.
Rasa peduli dan mencarikan.
Solusi kembali tidak akan memuaskan.
Nah, dalam konteks nanti.
Seandainya sesudah proses.
Selesai yang disampaikan.
Barulah akan berproses.
Seandainya nanti sudah.
Masuk di institusi Polri.
Tentunya yang pertama.
Tunduk pada aturan yang berlaku.
Di Polri. Yang kedua,
Soal penempatan, kita.
Yakini bahwa akan berdasarkan.
Kompetensi yang dimiliki.
Karena dari 56 kan nggak semuanya.
Penyelidik dan penyidik.
Ada staff, ada humas, dan sebagainya.
Nah, ini nanti tentunya.
Dari internal Polri akan.
Sesuai kompetensinya supaya.
Manfaatnya lebih.
Termasuk ketika diminta mendukung.
Pemulihan ekonomi nasional.
Ini juga perlu personel yang banyak.
Sehingga ini akan memperkuat.
Kerja-kerja dalam rangka.
Mengatasi masalah bangsa ini.
Nah, soal nantinya.
Apakah kembali sebagai
Pemeriksa, apakah kembali sebagai.
Apakah nanti kembali sebagai
Petugas yang surveillance.
Itu nanti akan diatur.
Sebagai catatan bahwa.
Anggota Polri yang ada di
Direktorat Tindak Pidana Korupsi.
Banyak yang dari.
Tugasnya dulu pernah di KPK.
Yang 56 ini.
Sudah kenal, sudah pernah bekerja.
Adaptasi dalam hal tim kerja.
Tentunya tidak menjadi sulit.
Oke, baik Pak Beni.
Ada hal yang juga.
Disoroti adalah begini.

kemudian sekarang menjadi lima puluh tujuh
Karena satu kemudian sudah pensiun 52.
Ini kan dilabeli merah ya.
Karena dampak dari.
Yang tadi juga menjadi sorotan dari Bang Uceng.
Soal standarnya dari terkesan agak berbeda ini.
Kalau kemudian akhirnya diambil oleh.
Betul, jadi nanti.
Sekali lagi sedang berproses.
Dengan tiga institusi tadi.
Nah, di situlah nanti.
Segala macam dibahas.
Ketika nanti sudah masuk.
Tentunya ada pembinaan tersendiri yang
Dilakukan oleh Polri.
Itu akan dilakukan sesuai mekanisme.
Yang berlaku di Polri.
Di situ ada rambu-rambu masalah etik.
Kemudian teknis penyidikan.
Segala macam itu ada.
Semua perkap-perkap yang mengatur.
Tentang hal itu.
Nah, otomatis mereka yang sudah masuk.
Harus tunduk pada aturan itu.
Oke, baik, saya ke Bang.
Meskipun masih menunggu posisinya, tapi yang jelas.
Tentu kan sikap ini harus diputuskan.
Apakah nanti akan menerima tawarannya atau
Tidak begitu. Nah, yang terjadi diskusi di internal.
Antara 57 pegawai KPK.
Sebenarnya bagaimana, Bang?
Nah, posisi kami.
Korban ini, korban dari pelaksanaan.
TWK yang proper.
Melanggar HAM dan melanggar.
Administrasi. Dan untuk itulah.
Diberikan kepada pemerintah untuk menindaklanjuti.
Nah, kami ini kan dalam konteks.
Menunggu sikap pemerintah.
Yang saya bilang tadi, terus terang kita.
Mengucapkan terima kasih atas perhatian.
Ini juga harus ditempatkan.
Dalam konteks rekomendasi.
Komnas HAM dan.
rekomendasi dari Ombudsman.
Kemarin kami sudah mencoba.
Bicara dengan Komnas HAM, apakah
Memang solusi yang
Ditawarkan oleh Polri ini.
Yang mereka rekomendasikan kepada.
Presiden juga dengan.
Ombudsman Republik Indonesia.
Nah, jika menurut mereka itu.
Bahwa inilah memang solusi.
Yang sesuai dengan rekomendasi.
Komnas HAM dan Ombudsman Republik Indonesia.
Tentunya kami bukan.
Dalam posisi untuk.
Menolak atau menerima ya.
Tapi dalam kondisi menunggu.
Daripada sikap kita terhadap.
Rekomendasi Komnas HAM dan.
Jadi kami adalah korban.
Korban dari pelaksanaan TWK.
Twk itu bermasalah bukan.
Kami yang menyebutkan.
Adalah lembaga negara itu Komnas HAM.
Dan ombudsman.
Itu sebenarnya yang kami tunggu karena.
Juga kan belum kalau dini sebenarnya kami.
Menanggapi ini karena kami pun sebenarnya belum.
Dihubungi secara formal.
Terkait dengan hal ini. Kami baru mendengar.
Di media. Kembali lagi.
Mengucapkan terima kasih kepada
Kapolri dan.
Dan jika memang benar ini adalah merupakan.
Sikap dari presiden.
Ini kan merupakan suatu kemajuan.
Menurut kami terhadap rekomendasi Komnas HAM.
Dan rekomendasi kepada Bosman.
Dilepaskan dari KPK.
Mempertahankan integritas, akuntabilitas, dan
Transparansi yang kami yakini itulah yang.
Bisa kami sumbangkan kepada negara ini.
Dalam rangka untuk.
Menuju Indonesia Maju. Jadi
Kalaupun kami ditempatkan di mana oleh pemerintah.
Dan kami bisa bekerja dengan.
Memegang prinsip-prinsip transparansi, akuntabilitas.
Dan integritas itu.
Tentunya kami akan menyumbangkan tenaga dan.
Pemikiran kami. Begitu, Bung Reinhard. Oke. Ya.
Kami di internal. Yang saat di,
Di satu sisi kita.
Tahu juga ada pembentukan lembaga ya.
Bagaimana ceritanya ini?
Nah, kalau lembaga.
Institut itu kami berpikiran bahwa.
Kita perlu suatu lembaga.
Untuk kita nanti.
Memperjuangkan dan mempertahankan bahkan.
Menularkan nilai-nilai yang.
Buat kita tersingkir dari KPK.
Itu adalah nilai-nilai integritas.
Jadi dalam rangka.
Untuk menyalurkan untuk.
Mengembangkan, untuk menularkan.
Nilai-nilai itu tadi dan karena.
Nilai-nilai itulah yang kami yakini.
Kami tersingkir daripada KPK.
Itulah Indonesia bisa maju.
Institut itu sebagai.
Karena buat kami itu.
Mengembangkan nilai-nilai yang tadi itu.
Baik, kalau kemudian setelah ini ada.
Entah itu bentuknya komunikasi atau apa yang tadi.
Disampaikan Pak Benny Mamoto, apa yang kemudian akan disampaikan?
Oleh rekan-rekan ke-52.
Bang Hotman, tapi dijawabnya nanti kita break.
Di segmen terakhir dialog kami akan segera kembali saat lagi.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Adalah pilihan bagi yang akan diputuskan oleh 57 pegawai KPK. Tapi.
Menurut Anda apakah kemudian sebaiknya ini pilihan yang bisa
Barreskrim ya. Saya kira kalau Barreskrim kan tugasnya tidak jauh beda.
Niat baik Kapolri ini menurut saya bisa dijadikan solusi ya dari pro dan kontra.
Dengan pimpinan KPK yang sama-sama.
Versi masing-masing ya. Meskipun.
Sudah ada rekomendasi dari.
Komnas HAM dan juga.
Kebuntuan inilah menurut saya.
Niat baik Kapolri itu.
Bisa jadi yang saya sebut.
Sebagai jalan tengah tadi.
Tentu dikembalikan ke teman-teman.
Bang Uceng terakhir singkat, menurut Anda Presiden
Masih harus bicara soal ini, singkat Bang Uceng.
Sederhananya saya ingin mengatakan bahwa.
Harusnya kan tagihan.
Terbesarnya itu kan kepada presiden.
Yang bicara soal.
Kepegawaian itu bicara soal.
Bagaimana presiden mengambil langkah.
Pelaksanaan yang keliru.
Dan itu sebabnya kenapa.
Kemudian ya kalaupun.
Kepolisian mengambil langkah ini harusnya.
Dalam konteks presiden.
Saya ingin mengatakan begini.
Mas Reinhardt. Jadi kalau misalnya
Saya akan berpikir sangat.
Luar biasa kalau misalnya kepolisian.
Mau membangun seperti ide Pak Tito.
Khusus pemberantasan korupsi.
Dihidupkan kembali ide Pak Tito.

Tahun 2017 yang lalu, menurut saya menarik.
Itu juga akan menyambung.
Logika KPK bisa menjadi trigger.
Kepolisian. Tetapi lagi-lagi.
Saya ingin mengatakan kita harus menanti.
Sebenarnya keseriusan negara.
Tentu soal penempatan.
Posisi dan lain lain sebagainya.
Plus keseriusan negara dalam.
kaitan dengan membuat prosesnya.
Itu menjadi lebih mudah.
Nah, terakhir keseriusan negara.
Proses-proses yang keliru.
Yang ada di tempat lain.
Saya pikir dibiarkan.
Bisa seenaknya mengatakan.
Keras kepala lalu kemudian orang dikorbankan.
Lalu kemudian kita tinggal.
Cari jalan tengah. Menurut saya tidak. Baik, Bang.
Jadi KPK yang keliru itu.
Harus diatur, harus di.
Proses koruptifnya dalam.
Artian backdatednya itu harus dikejar.
Pelanggaran HAM-nya itu harus diselesaikan.
Karena biar bagaimanapun.
Melakukan stigmatisasi terhadap orang.
Itu adalah termasuk perbuatan yang jahat. Ya.
Kalau kita ingat dalam konteks.
Baik. Nah, keseriusan.
Perintah juga diuji pada level itu.
Bagaimana kemudian menangani.
Bukan hanya mencari.
Skalanya KPK atau tidak, tapi kemudian menangani.
Administrasi, tindakan koruptif.
Baik, Bang Uceng, saya ke Pak Benny Mamoto.
Pak Benny, singkat dari Anda terakhir, bagaimana setelah ini?
Apakah Kompolnas akan mendorong
Kepolisian untuk segera memfollow up.
Niat dari Kapolri ini?
Saya melihat dari diskusi kita ini.
Niat baik Kapolri telah disambut.
Menghargai, menyambut baik.
Tentunya perlu dibangun komunikasi.
Karena niatnya sudah sama.
Untuk mencari solusi.
Sehingga nanti langkah ke depan.
Beriringan dengan proses yang sedang.
Dilaksanakan di tiga institusi.
Dari awal sudah.
Diselesaikan di depan ini.
Mekanismenya apa, itu bisa.
Kami dari Kompolnas.
Selaku pengawas eksternal tentunya akan.
Mengawal proses ini.
Kami yang mengawasi kinerjanya.
Oke, baik. Bang Hotman terakhir singkat.
Jadi sekali lagi posisi 50.
Pegawai KPK, ex pegawai KPK saat ini.
Satu hal sebenarnya yang paling besar.
Dari tawaran Kapolri ini adalah.
Membebaskan stigmatisasi buat kami.
pegawai yang lima puluh tujuh
Bahwa kami merah dan tidak bisa dibina lagi.
Terbukti dengan tawaran.
Dari Bapak Kapolri.
Ini.
Kami juga memenuhi syarat untuk.
Diangkat menjadi ASN.
Sikap kami sebenarnya.
Menolak atau tidak menerima.
Sikap kami sebenarnya menunggu.
Sikap dari pemerintah terhadap kami.
Karena kami kan adalah korban, korban pelaksanaan.
Melanggar administrasi dan.
Dan kami sangat menginginkan.
Pemulihan-pemulihan hak kami terutama.
Dalam bidang pelanggaran HAM.
Negara yang beradab, negara yang maju adalah.
adalah negara yang sangat menghargai HAM.
Tapi sekali lagi kami mengucapkan.
Terima kasih perhatian Kapolri.
Dan orang yang.
Bahwa kami itu sebenarnya bukanlah yang melanggar, bukanlah.
Yang tidak memenuhi syarat.
Menjadi pegawai ASN.
Bukanlah yang distigmatisasi merah.
Orang yang tidak bisa dibina lagi.
Terbukti Bapak Kapolri.
Menawarkan kami untuk menjadi pegawai.
Pegawai di Republik Indonesia.
Baik, terima kasih diskusi yang menarik.
Bang Hotman, Pak Beni, Bang Zainal Arifin Mokhtar.
Bang Uceng, Bang Johan Budi, mudah-mudahan ini.
Bisa memberikan perspektif kepada publik.
Dan juga kita lihat bagaimana kemudian dinamikanya ke depan.
Terima kasih bapak-bapak, selamat malam.
Sehat selalu, terima kasih.